Aku tahu kau masih ragu padaku.
Tapi dengar, aku tidak mungkin menjebakmu.
Aku tidak akan mencelakai dirimu.
Kalau memang satu-satunya cara adalah dengan terjun ke dalam kawah itu.
Apa boleh buat, aku akan melakukannya.
Aku percaya padamu.
aku percaya padamu
Akan terjun ke kawah itu.
Membusuklah kau pendekar.
Mari kita pergi.
Lemparlah mustika delima itu ke dalam kawah.
Maka ia akan berubah menjadi merah.
Seperti lahar panas.
Sekarang kau terjunlah ke kawah.
Supaya kau kembali ke wujud aslimu.
Aku harus terjun ke kawah ini.
Mohon maaf, Ratu.
Bukannya kalau aku terjun ke kawah ini.
Bukannya aku akan kembali ke wujud semula.
Tapi tubuhku akan mati sia-sia.
Bukankah lahar ini panas?
Lahar ini akan mencabik.
Kawah itu tidak panas.
Terjunlah ke bawah.
Apa yang Ratu Raja Wali rencanakan?
Kenapa dia memintaku terjun ke danau yang akhirnya seperti lahar panas?
Aku
selepas itu dia berubah menjadi merah
Semuanya sudah siap untuk berlatih.
Nimas Rara Santang. Darmi, aku sangat senang kamu bisa datang kemari.
Aku mendengar desas-desus mau adanya perang. Maka itu aku juga tergerak untuk ikut bergabung.
Karena Nimas selalu menolong aku dan keluargaku. Terima kasih banyak, Darni. Bagaimana keadaan ayahmu?
Baiklah, kalau begitu, sekarang silahkan kamu bergabung dengan mereka. Baik nih, Mas.
Hati-hati mawana. Susun nu rapi ya. Simpan di depan gerbang.
Amin Suhemin balakutak teh nyuruh-nyuruh aja terus, kasihan prajurit juga pada capek atuh.
Kan berbagi tugas satu aman kamu. Bukan ku masalahnya berbagi tugas, tapi kamu juga.
Harus capek. Nya tuh bisa tuh kan tugas saya mah seperti ini. Mengawasi, tahu nggak tuh? Mengawasi. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ai kamu atuh aya wae. Itu karung kena muka saya.
Eh, masih mending karung kena muka.

Ya, udah barusan.
Terjunlah Gagak Lumayung. Apalagi yang kau tunggu? Cepatlah.
Aku tahu kau masih ragu padaku. Tapi dengar, aku tidak mungkin menjebakmu. Aku bersumpah.
Aku tidak akan mencelakai dirimu.
Kalau memang satu-satunya cara adalah dengan terjun ke dalam kawah itu.
Apa boleh buat.
Aku akan melakukannya.
Aku percaya padamu.
Aku akan terjun ke kawah itu.
Kita harus mengenali.
Kekuatan dari musuh.
Oleh sebab itu,
Kau harus bijak.
Untuk menempatkan para prajurit.
Dan yang lain.
Tepat di bidangnya masing-masing.
Baik, Ayahanda.
Kita harus menempatkan para prajurit pemanah.
Di belakang benteng istana.
Akan dipimpin oleh.
Dan juga Nyai Aja Seketi.
Akan berada di dalam lubang penjebakan.
Yang akan dipimpin oleh.
Seluruh persenjataan kalian.
Dan perhatikan juga.
Hal-hal yang penting.
Untuk pertarungan kita saat ini.
Jangan tinggalkan posisi kalian.
Sebelum kita menang.
Tombak ini kembali ke tangan.
Kalau begitu, Nyai.
Aku.
Tunggu apa lagi?
Menuju ke Pajajaran.
Kita tidak perlu gegabah.
Sesuai dengan rencana kita.
Dan kita menunggu.
Untuk membantu kita.
Prabu Darga.
Senang bertemu dengan kau.
Saya bisa membantu.
Prabu Munding Layang.
Akan bergabung dengan kita.
Dia sedang bersiap.